Dari ibu guru. Oh, guru.
Bangga banget sampai sujud syukur, Pak, terharu.
Jadi nanti rencananya berempat.
Nah, kemarin yang dibuat baju apa aja?
Baju kemeja putih sama batik.
Kamu berapa tim? Dua.
Kami kebetulan bikin kemeja putih.
Ҳа.
Yang dua lagi? Yang dua lagi bikin batik. Batik.
Apa sih perasaan waktu
Membuat baju Bapak itu?
Bangga banget, Pak, terharu, sedih kayak.
Masih nggak nyangka.
Ini bikinin baju Pak Presiden nomor.
Orang nomor satu di Indonesia gitu, Pak.
Nanti yang untuk kalau jadi berangkatnya?
Kami berempat akan menyiapkan membuat.
Dari Batik Jambi.
Mau bikin, mau dijahit sendiri.
Kamu buat sendiri?
Hari Senin kita dapat info, itu infonya dari dinas.
Kita sangat berbahagia.
Memang ini adalah cita-cita.
Dari anak-anak kita juga ingin bertemu.
Apalagi saya selaku kepala sekolah.
Mudah-mudahan bisa terwujud.
Rencana berangkat berapa orang, Bu?
Sesuai dengan yang diundang.
Siswa itu insya Allah ada 4.
Atau saya mewakili sebagai kepala sekolah.
Dari teman-teman dinas.
Ada yang kemarin mau pesan.
Dari kepala sekolah juga.
Sudah ada yang memesan.
Dan dari dinas lain.
Ya, jadi begini.
Beliau puas sekali kemarin.
Hasil baju yang dibikin oleh mereka.
Luar biasa baik kan.
Ada dua baju putih.
Dan dua baju batik yang kita.
Dan beliau puas.
Beliau juga waktu berkunjung ke
Bengkulu juga sampaikan.
Mereka bangga dan puas dengan.
Jadi saya kira ini contoh bahwa SMK itu mampu.
Berikan kepada siswi, Pak. Kalau dia berangkat nanti kita.
Tiketnya kita siapkan.
Mobil juga sudah ada di Jakarta. Ya. Siap, Pak. Oke, Pak.